Ya, jadi nampaknya memang tidak terlalu berlebihan ya kalau kita katakan permasalahan sampahnya cukup rumit.
Bukan sekedar soal bagaimana sampah di DKI Jakarta yang ribuan ton itu kemudian pindah ke Bekasi dan didiamkan begitu saja.
Tapi juga soal bau, kotor, kesehatan masyarakat yang tinggal di sana.
Tapi hal inilah yang menjadi faktor mengapa sih sampah itu bikin gerah di utamanya yang ada di Bantar Gebang.
TPST Bantar Gebang sendiri memang menjadi tempat penampungan sampah ibu kota selama berpuluh-puluh tahun.
Dan nanti kita akan coba lihat bagaimana seiring meningkatnya konsumsi masyarakat, maka sampah-sampah di sana pun dari DKI Jakarta ke Bantar Gebang akan semakin meningkat.
Lalu pertanyaannya, seberapa kuat nih Bantar Gebang menampung beban sampah dari DKI Jakarta?
Kalau kami kutip dari Pak Asep Kuswanto, Kepala Unit Pelaksana Teknis TPST Dinas Lingkungan Hidup di DKI Jakarta menyatakan di tahun 2017 ya ini kami kutip.
Itu artinya sampah DKI Jakarta di Bantar Gebang kan per hari 6.500 sampai 7.000 ton per hari.
Nah, kalau misalnya pembuangannya begitu-begitu saja hanya dengan penumpukan, maka sampah ataupun kapasitas dari Bantar Gebang itu hanya cukup sampai tahun 2020.
Nah, selanjutnya bagaimana? Ini yang jadi pertanyaan.
Tapi ada juga solusi yang lain kemudian disebutkan oleh Pak Asep, yaitu soal kapasitasnya bisa coba diperpanjang sampai tahun 2030.
Itu artinya masih ada beberapa tahun kemudian dengan alasan ataupun dengan satu syarat.
Metodenya harus sanitary landfill.
Tahu tidak sanitary landfill itu adalah salah satu cara yang sebetulnya sudah ada kesepakatan antara DKI Jakarta dan juga Kota Bekasi.
Yaitu bagaimana pertama sampah kemudian datang dimasukkan ke dalam lubang dulu.
Kemudian sampahnya kemudian masuk ke dalam lubang-lubang tersebut dan ditutup oleh tanah.
Harusnya seperti itu, dan itu akan memungkinkan Bantar Gebang punya kapasitas yang lebih lama lagi untuk menampung sampah-sampah dari DKI Jakarta dan juga sekitarnya.
Selanjutnya, kalau ditanya.
Sebetulnya sudah seberapa lama sih sampah-sampah DKI Jakarta ini memilih untuk coba dibuang sementara ke Bantar Gebang?
Itu sebenarnya sudah lama sekali, jauh sekitar 28 tahun yang lalu.
Tahun 86 saja Bantar Gebang ini dipilih sebagai lokasi pengerukan atau lokasi penampungan sampah.
Kenapa? Karena di sana ada wadah ataupun bentuknya itu seperti kerukan ya.
Karena berbentuk seperti kolam-kolam besar.
Karena memang ini adalah bekas pengerukan dan.
Hal ini pun akan menguntungkan dan memudahkan dalam pembangunan tempat penampungan sampah.
Kemudian kalau kita bergeser lagi ke beberapa puluh tahun setelahnya di tahun 2001.
Ini mulai nih ada banyak konflik.
Pemkot Bekasi maksud saya pun mengatakan jika penampungan manajemen pembuangan sampah itu tidak diperbaiki, Bantar Gebang akan ditutup.
Karena berdampak terhadap warga sekitar, terutama masalah kesehatan.
Karena ada banyak sekali warga-warga yang kemarin juga ikut serta.
Bersama dengan Wali Kota Bekasi datang untuk membantu Wali Kota Bekasi berkeliling.
Dan mereka memang sebetulnya dapat dana kompensasi ataupun dana pengganti dari bau dan juga masalah kesehatan yang mereka alami sekarang ini.
Hanya sebesar Rp600.000 per 3 bulan.
Dan mereka rasa nampaknya ini harus ditingkatkan lagi menjadi sekitar Rp800.000 per 3 bulan.
Tapi apakah itu cukup?
Dan hal itulah yang membuat Wali Kota Bekasi menyatakan kayaknya tahun 2019 harus dikakan lagi.
Ini tidak hanya 194 triliun saja.
Nah, selanjutnya di tahun 2004 ada lagi pergerakan selanjutnya operator lapangannya sebelumnya dipegang oleh Pemprov DKI.
Kemudian akhirnya pindah pada tahun itu menjadi pihak swasta, yaitu PT Patriot Bekasi Bangkit, yaitu PT PBB.
Nah, kemudian di tahun 2007.
Setelah kemudian dialihkan.
Tahun 2004 ke pihak swasta, dikembalikan lagi pengelolaannya ke pihak Pemprov DKI Jakarta menjadi operator lapangan.
Selanjutnya juga ada di tahun 2008 selang satu tahun ada penunjukan lagi yaitu PT Godang Tuajen juga PT Navigat yang menjadi operator lapangan.
Hingga akhir tahun 2016 Pemprov DKI Jakarta kembali lagi menjadi operator lapangan.
Memegang langsung memang harus dibutuhkan sebagai operator lapangan tersebut.
Nah, kenapa akhir tahun 2016 dipegang lagi oleh Pemprov DKI?
Karena pada tahun sebelumnya PT Godang Tua Jaya dan juga PT Navigate ini dianggap tidak becus dalam menangani permasalahan penampungan sampah yang ada di Bantar Gebang tersebut.
Kalau Anda datang ke sana nih, daerah Bekasi, itu sampahnya sudah tinggi sekali, bahkan sudah seperti bukit-bukit dan dikelilingi-kelilingi oleh rumah-rumah warga.
Bagaimana air-air tanah di sana kemudian terserap dikonsumsi warga.
Nah, coba Anda bayangkan ya.
Selanjutnya kalau kita coba potret TPST Bantar Gebang.
Seberapa banyak sih sampah-sampah yang di sana?
Ini memang eksistensi sampah yang di sana pasti membuat banyak pihak geram, bukan hanya warga yang tinggal di sana dan juga merasakan ya.
Tapi juga warga-warga di sekelilingnya karena aromanya begitu tidak sedap, kemudian mencapai ke seluruh area di wilayah Bekasi. Bahkan saya tinggal di Bekasi, di daerah Bekasi Barat.
Kalau sampah-sampah itu datang di malam hari, truk-truk sampah yang membawa itu kan kemudian bergulir ya, itu aromanya jauh ke mana-mana.

Kalau kita hitung-hitung jumlahnya tuh semakin meningkat sampai tahun 2016 kalau hanya dihitung dari tahun 2013 sampai 2016.
Belum lagi 2017, 2018 yang saya yakin tingkat konsumsi masyarakat pun akan meningkat setiap hari, bahkan setiap tahunnya.
Ini ada 2,4 juta ton dan itu bertambah dari tahun 2013.
Jadi tentu ya masalah sampah ini menjadi satu hal yang harus segera dicari solusinya.
Bagaimana DKI Jakarta punya tempat penampungan di DKI Jakarta dan juga punya solusi yang lain agar masyarakat yang tinggal di
bagaimana dki jakarta punya tempat penampungan di dki jakarta dan juga punya solusi yang lain agar masyarakat yang tinggal di bekasi

Ada juga masalah truk-truk sampah.
Bagaimana Bantar Gebang nantinya akan bisa digunakan sampai berpuluh-puluh tahun ke depan untuk bisa menampung sampah dari DKI Jakarta yang tadi 6.000 sampai 7.000 ton perharinya.
Kalau dibandingkan sama sampah Indonesia yang 65 juta ton per hari, ya sampah DKI Jakarta memang cukup menyumbang besar sih.
Ya, lumayan banyak ya, karena penduduknya juga tentu kan paling banyak juga ya.